Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Yudo Margono menegaskan.
Pengamanan teritori dan perbatasan laut di Indonesia akan diperkuat.
Salah satunya adalah dengan kerjasama latihan langsung.
Dengan kapal perang negara lain saat bertemu di perbatasan.
Menurut Kasal, latihan langsung di lokasi bisa dilakukan.
Karena TNI AL sudah memiliki perjanjian dengan militer.
Dari negara tetangga seperti Australia, Tiongkok, dan beberapa negara lain.
Latihan langsung bisa dilakukan jika kapal perang Indonesia bertemu.
Dengan kapal perang negara asing di teritori Indonesia.
Jika komunikasi dengan kapal perang asing bisa dilakukan,
Dan atas persetujuan kedua pihak,
Maka konsep latihan yang dinamai passing exercise ini.
Adalah salah satu langkah untuk menguatkan keamanan perbatasan laut di Indonesia.
Memang ada prosedur shadowing itu ada.
Membayangi kalau dia tidak bisa.
Kan tidak semua KRI, kapal perang asing itu kalau diajak komunikasi mereka akan mau.
Kadang-kadang mereka diam radio.
Kemudian menggunakan apa namanya blind piloted itu yang dikunci setirnya langsung lurus saja itu.
Tapi kalau mereka bisa komunikasi.
Pasti langsung saya ajak untuk melaksanakan passing exercise.